Pemerintah Indonesia dan juga negara-negara di dunia sedang berupaya mengembangkan vaksin COVID-19.
Serta berencana melaksanakan program imunisasi untuk warga mereka.
Dan hal tersebut disampaikan juru bicara Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Nasional Reisa Broto Asmoro.
Dalam konferensi pers BNPB di kanal YouTube Senin siang.
Ya, lalu sebenarnya bagaimana sih cara kerja dari vaksin ini, kita akan lihat bersama-sama.
Iya, jadi memang saat virus ataupun bakteri gitu ya, ataupun kuman juga ini masuk ke dalam tubuh kita.
Tubuh ini akan mengenali serta melawan virus ataupun juga bakteri pembawa penyakit tersebut.
Jadi memang sebenarnya sudah ada sistem pertahanan sendiri.
Lalu kemudian diingat gitu ya, semuanya diingat, direkam oleh tubuh.
Kemudian ini akan disimpan di dalam sel yang namanya sel memori.
Dan kemudian akan memberikan respon dengan cepat sebelum akhirnya kita jatuh sakit.
Jadi memang ini artinya.
Jika kondisi kita atau kondisi Anda sehat dan juga virus ataupun bakterinya tidak ganas.
Ini akan sembuh sendiri.
Kemudian tubuh ini juga punya sistem imun yang bekerja.
Yang di mana misalkan kalau misalnya kita terserang atau kemasukan bakteri, kuman.
Itu akan ada beberapa tanda respon tubuh, di antaranya ada demam.
Kemudian ada juga batuk ataupun juga bisa bersin.
Atau bisa juga mungkin muncul gejala seperti inflamasi ataupun radang.
Yang muncul di bagian tubuh kita.
Jadi memang tanda-tanda ini adalah respon tubuh kita apabila sedang melawan virus ataupun bakteri.
Ataupun juga kuman yang masuk ke dalam tubuh kita.
Kemudian, jika ada virus ataupun juga bakteri baru yang tidak dikenali tubuh,
Maka tubuh ini juga butuh waktu untuk bisa mengenali gitu ya, memverifikasi istilahnya.
Dan jika dalam kondisi kurang baik, ini bisa berakibat fatal.
Itulah kenapa akhirnya tubuh butuh bantuan yang bernama vaksin.
jadi memang sebenarnya tubuh kita sudah sudah berhasil
Sudah punya vaksin sendiri, tapi dalam kondisi tertentu.
Dalam kondisi pandemi COVID-19 misalnya ada virus baru.
Ini butuh bantuan agar nanti Anda semua ini bisa tetap sehat.
Jadi vaksin yang mengandung bakteri ataupun kuman.
Ataupun juga virus penyebab penyakit yang telah dilemahkan ini.
Ataupun juga dimatikan saat dimasukkan ke dalam tubuh seseorang.
Jadi bisa dibilang memang vaksin ini bisa terbuat dari bakteri.
Ataupun kuman ataupun juga virus yang sudah dimatikan ataupun dilemahkan.
Begitu juga dengan virus corona.
Jadi virus corona ataupun vaksin virus corona yang nantinya akan disuntikan ke tubuh kita.
Ini adalah virus dari COVID-19 yang sudah dilemahkan.
Kemudian nanti akan dimasukkan ke dalam tubuh kita.
Ya, kemudian ini memang vaksin akan merangsang sistem kekebalan tubuh.
Untuk memproduksi antibodi.
Dan jika kemudian hari seseorang ini terserang virus yang sudah masuk ke dalam sel tubuh,
Ataupun juga sel memori tubuh tersebut.
Maka tubuh dengan sendirinya akan melindungi diri.
Jadi vaksin ini diperuntukkan bagi orang yang belum terpapar.

Jadi memang simpelnya adalah vaksin ini harus diberikan.
Apalagi saat masa pandemi ini karena memang tubuh kita belum mengenal virus COVID-19.
Kemudian diberikan virus yang lemah.
Supaya tubuh kita kenal kemudian membentuk antibodi.
Jadi suatu saat apabila kita terpapar, ini tubuh sudah punya penawarnya sendiri.
Jadi itu adalah fungsi kerja dari vaksin.
Ya, kemudian ini pemberian vaksin juga dilakukan dengan cara imunisasi dengan
Penyuntikan, dan juga Kementerian Kesehatan sendiri ini masih menunggu hasil uji klinis.
Tiga vaksin yang rencananya akan digunakan di Indonesia.
Dan juga vaksinasi direncanakan dimulai pada bulan November tahun ini untuk tahap 1.
Ini ada sekitar 9,1 juta nanti di tahap pertama yang akan diberikan vaksin di Indonesia.
Ya, sekitar bulan Oktober.
Dan ini terdiri dari petugas medis yang akan diutamakan.
Kemudian petugas pelayanan publik dan juga anggota BPJS PBI.